Ya, seperti perbincangan kita sebelumnya begitu ya, Dea, bahwa saat ini memang di Kabupaten Garut, Jawa Barat masih menetapkan status kejadian luar biasa difteri.
Di mana status ini diberlakukan setelah adanya peningkatan kasus penyakit menular ini.
Dilaporkan ada 10 orang yang dinyatakan positif difteri, 8 orang meninggal dunia dinyatakan suspek difteri.
Lantas sebenarnya seperti apa ya gejala dan juga cara pencegahan difteri?
Berikut adalah data yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Ya, gejala difteri ini biasanya muncul 2 hingga 5 hari setelah paparan.
Orang yang terkena difteri biasanya mengalami selaput abu-abu tebal yang menutupi tenggorokan dan amandel, sakit tenggorokan,
Pembengkakan kelenjar getah bening di leher, sulit bernafas, pilek, demam, dan kelelahan.
Dalam kasus yang parah, difteri bisa memicu berbagai komplikasi yang beresiko fatal.
Racun yang dikeluarkan bakteri penyebab.
Bakteri bisa merusak sistem pernapasan, jantung hingga syaraf.
Kondisi inilah yang biasanya terjadi atau menjadi penyebab kematian akibat difteri.
Pemberian antibiotik jadi satu-satunya cara mengobati difteri.
Namun penyakit ini bisa juga dicegah dengan vaksinasi.
Indonesia sendiri mewajibkan pemberian vaksinasi DPT atau difteri, pertusis, batuk rejan, tetanus pada anak.
Langkah antisipasi lain seperti pola makan sehat untuk membantu meningkatkan.
Ya, kemudian kita bisa melakukan pencegahan dengan menjaga kebersihan karena bakteri penyebab difteri diketahui mudah berkembang di tempat yang kotor dan juga lembab.
Selanjutnya, sama seperti penyakit yang disebabkan bakteri dan virus lainnya, rutin mencuci tangan bisa menjadi cara pencegahan yang ampuh bagi difteri.